Sudah hari Selasa, saatnya Selasa Bahasa, dan sudah tidak aneh bila ada istilah asing atau populer dipadankan dalam bahasa Indonesia.
Dan menjadi sangat umum untuk digunakan karena pengetahuan bahasa akan terus berkembang dari zaman ke zaman.
Untuk itulah segmen Selasa Bahasa akan terus memberikan informasi mengenai kata yang menarik untuk diulas.
Nah, kali ini ada kata spill. Lalu kira-kira apa ya arti dari kata spill? Berikut ini informasinya untuk Anda.
Anak gaul pasti terbiasa mendengar istilah kata spill.
Istilah dari bahasa asing ini kerap disematkan dalam pembicaraan banyak anak muda.
Misalnya, coba spill dong cowok yang lagi deket sama lu. Atau spill dong soal gosip di kantor kemarin.
Spill di dalam bahasa Inggris jika diterjemahkan artinya tumpahan.
Tapi apakah spill yang kerap digunakan ini merupakan arti tumpahan? Yuk kita tanyakan dulu kepada sejumlah warga.
Spill tuh kasih tau dong, kayak kalau ada yang kepo, spill dong ceritanya gitu.
Misalnya ada yang lagi mau curhat apa gitu di media sosial kan, terus kebanyakan netizen akan kayak.
Spill aja deh, spill aja, kasih tahu itu biar netizen bisa silaturahmi gitu. Biasanya sih taunya dari sana.
Iya, ngeliatin orang-orang di sosial media atau enggak di belanja online kan spill-spill nih, kepo kan.
Biar makin yakin, kita dengarkan penjelasan penyelaras bahasa Kompas TV.
Seperti kita tahu, spill berasal dari bahasa Inggris yang artinya tumpahan.
Saat ini, makna spill di dunia media sosial telah berkembang.
Tak hanya tumpahan, spill bisa juga bermakna mengungkap, memberikan sedikit bocoran, atau membongkar sesuatu.
Kata spill bisa dipadankan di dalam bahasa Indonesia dengan kata bocoran.
Tentu saja kata ini bergantung pada konteks yang ada.
Kalau konteksnya adalah sebuah cerita film,
Misalnya, makna spill bisa berarti bocoran cerita.
Namun, kalau konteksnya tentang harga barang yang dipakai seorang artis, makna spill bisa berarti mengungkap.
Dalam bahasa gaul, spill berarti mengajak atau meminta seseorang untuk membongkar suatu rahasia yang dapat menjadi bahan perbincangan.
Menurut asalnya, spill merupakan versi singkat dan modern dari frasa spill the tea.
Spill the tea adalah pernyataan yang digunakan untuk memberitahu seseorang untuk mengatakan yang sebenarnya.
Ada yang menyebut bahwa istilah ini berasal dari sebuah buku yang diterbitkan pada tahun 19.

Namun kemudian kata ini viral digunakan oleh generasi muda.
Karena perkembangan bahasa biasanya mudah tersebar oleh bantuan teknologi.
Dan juga karena semakin terbiasa digunakan dalam percakapan sehari-hari.
Apalagi kata spill yang berasal dari bahasa asing bahkan kerap digunakan untuk judul berita di media daring.
Dan digabungkan dengan kata lain yang berasal dari bahasa Indonesia.

Bahasa memang akan terus berkembang, dan tidak ada salahnya kita mengetahui asal-usul bahasa.
Untuk menambah perbendaharaan kosakata sebagai bagian dari pengetahuan literasi.